Ya, seorang kakek berusia 74 tahun mengendarai sepeda ontel dari ibu kota menuju kampung halamannya di Purbalingga, Jawa Tengah.
Kasan, seorang kuli bangunan di Jakarta Selatan, mengayuh sepeda ontelnya di tengah kemacetan dan terik matahari kota Bekasi.
Rabu siang, sesekali ia berhenti untuk beristirahat.
Meski ada pilihan mudik dengan angkutan umum, Kasan lebih suka bersepeda.
Jawa Jakarta 3 hari, kalau tidak menambah berat, kalau ini berat mungkin ya 4 harian lah. Oh, ini beban untuk tahun ini nambah, Pak ya? Iya.
Meski bersepeda baik untuk kesehatan, mudik dengan sepeda dinilai kurang aman, apalagi jika perjalanan jauh.
Sebenarnya kalau dari kacamata keselamatan ya kurang safety ya. Ini Pak.
Kurang safety, apalagi mengingat beliau ini kan sudah sepuh ya, sudah 74 tahun.
Tapi memang walaupun secara fisik sehat, tapi kalau kita bicara
Mudik dengan sepeda ontel bukan kali pertama bagi Kasan.
Tahun ini, Kasan mudik dengan sepeda untuk kelima kalinya.
Dedy Beben, Bekasi.